Tahap awal dari rangkaian uji kepatutan dan kelayakan calon Kapolri sudah selesai digelar.
Tahapan awal sebelum uji kelayakan dan kepatutan di parlemen ini berupa wawancara langsung Komisi 3 DPR RI.
Di kediaman Komjen Idam Aziz di kawasan Panglima Polim, Jakarta Selatan.
Usai pertemuan Rabu pagi, Ketua Komisi 3 DPR Herman Heri mengatakan.
Wawancara berlangsung selama 90 menit dengan berbagai macam pertanyaan.
Termasuk menyangkut masalah kehidupan pribadi Komjen Idam Aziz.
Pagi hari ini sudah selesai tahapan awal dari rangkaian fit and proper test.
Terhadap calon Kapolri Komjen Idham Azis, yang mana pagi ini kami telah melakukan.
Wawancara pribadi di rumah kediaman pribadi beliau.
Lama dari wawancara kami tadi lebih kurang 90 menit.
Berbagai-bagai pertanyaan sudah kami sampaikan.
Bahkan masukan kami berikan.
Hal-hal yang kami tanyakan dan kami beri masukan adalah.
Sebagian besar menyangkut masalah-masalah hal-hal yang menyangkut soal kehidupan pribadi.
Mohon izin, mohon maaf kenapa sampai kami masuk kepada hal-hal pribadi.
Karena ini sudah menjadi tradisi di dalam fit and proper test setiap Kapolri.
Ada banyak hal-hal pribadi yang ingin kami tahu lebih jauh.
Contoh hal pribadi bagaimana?
Misalnya kehidupan dengan keluarga bagaimana?
Istri beliau yang mana?
Semua itu kita pengen kenalan.
Yang kedua, kami juga bertanya bagaimana cara mendidik keluarga.
Cara mendidik anak.
Kehidupan suami istri dalam menghandle misalnya tugas-tugas beliau sebagai Kapolri nanti.
Apa peran istri?
Apakah istri ikut campur?
Terlalu jauh.
Ini hal-hal sensitif yang kami pertanyakan tadi.
Dari apa yang kami sampaikan dan mendapat jawaban dari keluarga ini,
Kesimpulan kami adalah satu, keluarga Pak Idham Azis adalah keluarga sakinah.
Mawaddah warahmah yang patut dijadikan contoh oleh seluruh anggota institusi Polri.
Kami berkesimpulan bahwa keluarga ini bisa menjadi panutan.
Jika selesai nanti dipilih menjadi Kapolri, Bapak dan Ibu ini akan menjadi bapak ibu dari
Seluruh anggota Polri di seluruh Indonesia.
Dan kami yakini bahwa mereka sanggup menjalankan tugas amanah tersebut.